Nanti yang di makam tiba-tiba kiki kiki. Sok rek naon sia.
Mbah Jenggot. Saya kan janda. Kemarin saya punya laki, tapi sekarang udah nggak punya. Saya mau kawin.
Lagi, Mbah Jenggot. Kasih saya calon suami yang kaya, yang tajir melintir.
Saya teh justru prihatin, Pak Rete. Kasihan sama warga, takutnya mereka teh malah kenapa-napa.
Karena percaya sama pesugihan. Benar, benar. Ya kan? Sabarlah Bu Ranti. Urusan ini biar saya.
Urus. Bu Ranti tenang aja ya. Pak RT gaya-gayaan.
Melindungi saya, bilang saya tenang. Biasanya juga kalau ada apa-apa paling duluan larinya.
Eh, Bu Ranti lupa. Saya ini RT jenderal di kampung sini. Pejabat negara disegani.
Saya ingat Pak Rete, tapi Pak Rete juga jangan lupa. Saya ini model loh, mantan model, walaupun nggak terkenal.
Eh, suara apa ini?
Kok lampu mati sendiri?
Ada apa ini, Pak? Ada.
Ada apa? Mbah Jenggot.
Kenapa sih kamu ikutan pulang? Mendingan kamu.
Mainan sama Ali sama Rafa. Lah.

Rumah aku di sini, Dam. Mochi ganggu. Ganggu apa sih? Ganggu aja. Eh, apa sih kalian pada berantem?
Pulang aja deh, nanti aku dimarahin sama mami aku kalau pulang malam.
Tenang aja Zara, ada Adam. Tapi sebelum pulang kita ke warung dulu ya, Adam lapar. Nah, itu baru.
Ide bagus dan cemerlang. Ih, ih, ih, kalian berdua tuh pikirannya makan, makan, makan terus tiap hari.
Ih, Zara mah galak. Biarin.
Kamu kenapa sih, Dap? Lebay. Itu Bang Jenggot.
Eh, Mbak Jenggot. Asal Mbak Jenggot tahu ya, Mochi tuh nggak takut sama Mbak Jenggot.
Mochi itu anak satpam. Dan Mochi bangga jadi anak satpam.

Ya kerjaan yang gak ada indah-indahnya.
Banget. Tiap hari kita tuh warawiri warawiri.
Muter-muter kampung, bikin bosan hidup. Yang.
Sabar, Bos. Kalau orang sabar, jidatnya lebar,
Bos tuh kayak saya. Mau botak. Lagian bos.
Mendingan kita nih ya pergi ikutin warga. Iya.
Terus bos nganterin kita berdua nih.
Mana? Ke makamnya Mbah Jenggot. Siapa tahu aja kita berdua ada.
Jodoh. Ya aku mau lah. Siapa tahu aja aku tuh dapet jodoh lagi ya toh? Ya, sembarangan nih kalau ngomong ya. Kan situ udah punya.
Bini. Mau nambah lagi. Lah ya kan aku kan kepingin loh nambah satu lagi istriku jadi loro istriku. Bos.
Jangan celamitan, Bos. Itu namanya kemaruk. Serakah ente. Kamu itu ya, kalau ngomongin masalah.
Jodoh aja. Kamu nggak budek, kamu nggak lemot. Ya wajar ya nggak, kita jomblo ya nggak, kita butuh jodoh. Kayak nggak tahu aja.
Malam-malam pada keluyuran kayak gini, hah? Nggak dibilangin apa sama orang tuanya?
Gak sopan banget. Ini kan anak ente. Ngapain dimarahin? Ada Mbah Jenggot.
Waduh, panjang banget.
Jenggotnya. Aduh, jenggot apa jenggot itu ya? Aduh,
Aduh, saya pusing ibu-ibu. Laporan warga.
Tiap malam itu makin meningkat, makin ramai ini.
Ganggu. Aduh, mau pecah kepala saya ini. Mudah-mudahan setelah ini makamnya Mbah Jenggot jadi.
Sepi, nggak ada warga lagi yang berbondong-bondong ke sana. Gimana, Pak Rete? Tuh malah makin
Rame, gimana sepinya? Malah sekarang makin banyak yang datang ke makam. Waduh.
Mbah Jenggot itu pasti banyak aja yang beruntung.
Ada yang tanahnya laku.
Padahal tanah itu sudah bertahun-tahun ditawarin.
Nggak ada yang mau beli.
Kalau masalah itu mah buktinya banyak.
Ada yang buka toko.
Sampai-sampai nih dia buka cabang.
Pokoknya deh kalau ceritain nggak cukup sebulan deh, Bu.
Waduh, berarti banyak banget tuh yang beruntung.
Kan Mbah Jenggot baru ngamuk-ngamuk.
Tapi kalau saya mah bukan apa-apa.
Kesian sama makam-makam lain yang rusak gara-gara keinjak warga.
Pasti keluarga yang punya makam itu juga kan kesel ngeliat.
Masa makamnya pada hancur begini?
Ah, kalau masalah itu sih warga nggak ada yang peduli, Bu.
Selama dia masih nguntungin, tetap aja.
Masih banyak yang datang kan? Ih.
Aduh, kota metropolitan kok kayak gini nya.
Eta euy.
Wah, ini pasti gara-gara aku.
Bu Messi kalah bangga.
Harusnya Bu Messi teh malu.
Karena gara-gara Bu Messi memberikan contoh yang gak baik sama warga.
Lihat tuh, warga semua jadi ikutan musrik kayak Bu Messi.
Minta kok sama kuburan.
Gak boleh menyekutukan Tuhan.
Udah deh, Bu Ranti itu kan sirik aja kan.
Ih, kasih tahu.
Ini teh udah di makam.
Kita nggak boleh berisik.
Apalagi teriak-teriak seperti ini.
Tidak boleh.
Pak Rete yang teriak barusan.
Jangan teriak dong.
Ih, habis Bu Ranti duluan yang nyonyor.
Eh, kok jadi saya nggak open minded? Bu Messi.
Nggak boleh begitu.
Saya kan janda.
Kemarin saya punya laki.
Tapi sekarang udah nggak punya.
Saya mau kawin lagi, Mbah Jenggot.
Yang tajir melintir.
Yang punya pesawat pribadi.
Semuanya pribadi deh.
Ane minta jodoh, Mbah Jenggot.
Kasih saya bini.
Bini yang benar-benar cakep.
Ye Mbah Jenggote.
Lu berdua mah. Wah.
Lagian.
Ada di sini dong.
Eh, aneh juga kagak mau punya jodoh kayak situ.
Ai janda gendut juga pilih-pilih kalau mau cari jodoh.
kamu mau cari jodoh

Babe.
Aku tuh udah cari-cari kamu.
Udah muter sana, muter sini.
Nggak taunya ada di sini.
Ngapain kamu, ha?
Kamu ngapain di sini?
Ya nyari jodoh, Bang Bos.
Ya sama berarti kalau gitu.
Aku juga mau ah.
Aku tuh kepingin biniku nambah satu lagi.
Oh, mau nambah satu lagi?
Ntar kalau ketemu sama bini yang pertama gimana?
Hah? Terus yang